Prospek ekonomi Indonesia tahun 2022 akan bangkit dan mulai pulih.
Optimisme ini perlu kita perkuat dengan semangat sinergi dan inovasi.
Saya sama dengan Pak Gubernur BI bahwa tahun 2022 kita semuanya harus optimis.
Tetapi tetap pada posisi kehati-hatian.
Kita pasti mampu bangkit, meski penuh kehati-hatian.
Namun, kita takkan merubah haluan.
Kita bersama bergandeng tangan mewujudkan Indonesia maju yang semakin sejahtera.